Raka, aku merasakan firasat buruk tentang ayahanda. Mungkin terjadi sesuatu pada
Ayahanda Raka. Benar, Rai. Aku pun merasakan yang sama. Raka, sebaiknya kita sekarang
Ke istana. Aku khawatir ayahanda sedang dalam bahaya. Kita harus menolong.
Maaf, Paman.
Ujian ini terlalu sulit, Paman.
Aku butuh waktu.
Untuk belajar lebih keras lagi.
Kenapa kau diam?
Keluarkan seluruh jurusmu.
Selama Patiraga bisa meniru jurus-jurusku.
Aku tidak boleh sembarangan mengeluarkan jurus-jurusku.
Tapi apa yang harus aku lakukan?
Jika kau tidak akan menyerah.
Biar aku yang akan menyerang.
Gusti Prabu dalam bahaya.
Patiraga sangat kuat.
Apakah Gusti Prabu bisa mengalahkan Ki Patiraga?